Tuh, penjaganya lagi tidur.
Ini kesempatan kita untuk kabur nih.
Kita ikat dulu tangan penjaganya.
Biar mereka kagak nguber kita.
Oh, berarti talinya mana dong?
Ini kenangannya.
Biar Hafiz yang cari.
John, siapa yang berteriak?
Aduh, gawat nih.
Jadi ketiga anak ini teman-teman lo?
Tolong lepasin mereka semua, Om.
Karena mereka itu anak-anak baik.
Ketiga anak ini.
Mereka kita paksa.
Menjadi pencuri kotak amal di masjid.
Menyuruh anak-anak kecil.
Untuk mencuri kotak amal di masjid itu dosanya berlipat-lipat ganda, Om.
Tobat, Om, tobat.
Lu jangan sok nasihatin gue.
Yang penting kalian menghasilkan uang buat gue.
Iya, Om. Kita nggak mau ngelakuin ini, Om.
Masa nyuruh anak kecil nyuri kotak amal sih?
Biar kalian tahu aja.
Gue akan jual kalian ke luar negeri.
Hafiz sudah 4 hari nggak pulang ke rumah.
Berilah petunjuk ya Allah di mana anakku berada.
Alhamdulillah, berkah rahmat Allah.
Hafiz bisa bersilaturahmi dengan kalian semua.
Karena hari ini Hafiz akan membawakan tema bersilaturahmi.
Kita akan diberkahkan rezeki kita.
Dan dipanjangkan umur kita.
Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Barang siapa yang banyak bersilaturahmi.
Maka akan diberkahkan rizkinya.
Dan dipanjangkan umur.
Panjang umur, berkah rezeki ingin.
Maka dari itu kita semua harus banyak bersilaturahmi.
Demikian ungkaian kata dari Hafiz.
Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Subhanallah, anak ibu.
Kamu pintar sekali, Nak.
Gimana? Ceramah Hafiz bagus gak?
Ibu bangga sama kamu.
Makasih ya, Bu.
Nanti kalau Hafiz sudah besar.
Hafiz kalau udah besar insya Allah.
Ingin jadi mubalig besar, Bu.
Mudah-mudahan Allah mengabulkan cita-cita kamu ya.
Sekarang Ibu pengen denger kamu bacain surat Ar-Rahman.
Gitu lagi. Yaudah, yaudah.
Oh iya, udah.
Penjaganya lagi tidur. Ini kesempatan kita untuk kabur nih. Ayo kabur.
Dulu tangan penjaganya biar mereka kagak nguber kita. Iya. Oh, berarti talinya mana dong?
Bang, bang, bang, Bang Kobar, bangun bang. Aduh, lu ngagetin gue aja. Hafiz sama teman-temannya kabur.
Ngapain kalian di sini, ha?
Kalian nggak tahu?
Justru ini mereka yang ngikat semua, Bos.
Jadi si Hafiz dan teman-temannya.
Ajar kurang itu anak.
Kurang ajar, Bos.
Sudah, cepat kejar pakai motor.
Tangannya masih diikat, Bu.
Muka gini aja kalau nggak becus gimana lu mau jadi bos kayak gua?
Eh, Dodi, lu jaga anak-anak.
Jangan sampai ada yang kabur lagi.
Boleh, boleh. Mau ke mana?
Itu ada penjahat yang lagi kejar-kejar kita.
Itu dia penjahatnya.

Alhamdulillah, Bu. Hafiz selalu dilindungi oleh Allah.
Ya ampun, Nak. Ibu sampai gak bisa tidur mikirin kamu.
Ibu takut kamu kenapa-kenapa, sayang.
Sahabat-sahabat Hafiz ini yang menyelamatkan Hafiz.
Terima kasih ya anak-anak.
Ibu kenal sama dia?
Dia itu suami yang tidak bertanggung jawab.
Dia ayah kandung kamu, Nak.
Dia pergi meninggalkan ibu saat ibu melahirkan kamu.
Om ini yang menculik Hafiz dan memaksa Hafiz untuk jadi pengemis, Bu.
Kamu harus ketemu dengan bapak kandung kamu dalam keadaan seperti ini.
Gak apa-apa, Bu.
Semua ini sudah takdir dari Allah.
akhirnya kita pindah ke grand